Pemilu Presiden dan Legislatif serentak 2019 masih 2 tahun lagi.
Namun kegaduhan politik sudah mulai terasa dari sekarang.
Syarat pencalonan presiden menjadi sumber perdebatan baru di parlemen saat ini.
Usulan pemerintah soal pencalonan presiden dalam Pilpres 2019.
Dengan menggunakan hasil pemilu legislatif 2014 berpotensi akan menuai polemik baru.
Usulan yang akan dituangkan dalam rancangan undang-undang pemilu tersebut.
Mengancam partai-partai baru tidak bisa mengusung calon presiden.
Hal itulah yang memunculkan penolakan dari sejumlah fraksi di DPR.
Pada saat bersamaan, DPR juga tengah menyiapkan usulan terkait syarat pencalonan presiden.
Untuk pemilu serentak 2024.